Di awal tahun 2018, perkembangan dunia otomotif ditandai dengan berbagai lini produk terbaru yang dipamerkan dalam Detroit Auto Show 2018.
Wacana akan inovasi mobil masa depan pun semakin bergema, khususnya lewat berbagai produk mobil konsep.
Yang menjadi salah satu daya pikat para pengunjung di pameran berskala internasional tersebut.
Detroit Auto Show 2018 adalah pameran mobil skala internasional yang diadakan di Amerika, tepatnya di kota Detroit.
Selain menampilkan produk terbaru, berbagai produsen mobil dunia juga memamerkan konsep dan inovasi mobil dengan label futuristik.
Infiniti juga ikut memamerkan konsep mobil big
Dan terbarunya, Infiniti Q Inspiration Concept.
Dalam portal roadshow disebutkan, mobil konsep ini dirancang menggunakan mesin turbo, tapi dengan tingkatan efisiensi bahan bakar yang tinggi.
Gaya sedan mewah khas Infiniti juga terlihat pada mobil konsep ini, baik pada bagian eksterior ataupun interiornya.
Selain itu, ada 4 layar pintar yang dibekali fitur asisten virtual yang dapat digunakan oleh 4 penumpang mobil.
Secara independen melalui perintah suara.
Infiniti Q Inspiration Concept akan segera diproduksi untuk bersaing dengan rivalnya, Lexus LS, yang sudah lebih dahulu hadir di pasar mobil sedan.
Nissan juga berhasil memukau para pengunjung pameran lewat model Nissan X-Motion Concept.
Jika dilihat sekilas, mobil ini memang memiliki gaya desain yang berbeda dengan mobil-mobil Nissan lainnya.
Gaya desain baru dengan sebutan Cross Motion ini akan menjadi gaya desain baru deretan produk Nissan mulai tahun 2020 mendatang.
Penggunaan panel kayu cukup dominan pada ruang kabin X-Motion Concept.
Menurut rencana, X-Motion Concept juga akan menggunakan fitur Nissan ProPilot.
Sebuah teknologi yang membuat mobil.
Dapat bergerak secara otonom.
Meski belum ada kepastian jenis dan kapasitas mesin yang digunakan.
Pihak Nissan melalui laman autoblog.com menyebut.
Jika mobil ini akan menggunakan sistem penggerak all wheel drive.
Perusahaan otomotif asal Amerika General Motors juga memamerkan konsep mobil masa depan mereka, GM Cruise EV. Ada hal yang sangat
Mencolok dalam ruang kabin mobil mungil ini.
Tidak ada gagang setir kendali, pedal gas, dan rem layaknya mobil pada umumnya.
Dikutip dari laman Digital Trends, mobil ini memang diciptakan sebagai mobil otonom secara utuh.
Sistem kecerdasan dan sensor pada mobil juga menjadi fitur penting agar dapat merespons perintah kerja dari penumpang.
Mulai dari membuka pintu secara otonom.
Hingga menjaga perjalanan mobil agar tetap aman.
Ketiadaan gagang setir membuat para insinyur General Motors memindahkan salah satu fitur airbag.
Yang biasanya ada di gagang setir ke bagian dashboard.
Terakhir, yang juga menarik perhatian.
Adalah mobil konsep yang diusung oleh produsen asal Tiongkok, Guangzhou Automobile Group atau GAC Motor.
Konsep mobil SUV bernama GAC Enverge ini menggunakan mesin penggerak listrik dengan baterai berkapasitas 71 kWh.
Seperti yang disebutkan di laman Car and Driver.
Pihak JAC Motor mengklaim jika model Enverge dapat berjalan sejauh 595 km dalam kondisi baterai penuh.
Jendela pada bagian pintu mobil ini adalah sebuah layar besar.
Satu hal yang belum masih tergolong baru di sektor otomotif.
Saat ini, pihak GAC Motor sedang fokus menjalin kerjasama dengan beberapa pihak.
Agar versi produksi dari mobil konsep ini dapat segera terwujud.
Agar dapat bersaing di pasar otomotif Amerika pada 2000.